Pemerintah menargetkan vaksinasi tahap kedua bisa dilakukan pada pekan ketiga atau maksimal pekan keempat bulan Februari 2021.
Pedagang pasar tradisional menjadi salah satu golongan yang akan menerima vaksin di tahap kedua tersebut.
Kabar ini pun ditanggapi positif oleh para pedagang yang sehari-hari memiliki mobilitas tinggi dan banyak berinteraksi dengan konsumen di pasar.
Mau, ya karena kita kan hidupnya di lapangan, ketemu banyak orang, jadi ya harus divaksin.
Ya kalau misalnya dibikin, diyakinin itu aman ya, ya kenapa enggak?
Terkait kepastian waktu vaksinasi bagi pedagang pasar,
Juru bicara vaksinasi nasional Kementerian Kesehatan, Siti Nadia Tarmizi menyatakan,
Masih menunggu hasil produksi vaksin Sinovac dari Bio Farma serta izin edar dari Badan POM.
Nadia menyebut akan ada proses screening dari total sekitar 4.014.000 pedagang pasar yang ada di Indonesia.
Pelaksanaan vaksinasi di pedagang pasar ini adalah sifatnya klaster.
Jadi kita akan menyelesaikan satu klaster di kalangan pasar tertentu.
Misalnya pasar Tanah Abang, pasar Kramat Jati gitu ya kan.
Jadi itu udah satu klaster tertentu yang akan kita bereskan.
Vaksinasi kepada pedagang diharapkan menjadi salah satu jalan keluar memutus penularan COVID-19 di klaster pasar.
Selain pedagang, penerima vaksin tahap 2 diprioritaskan bagi sejumlah kalangan yang bekerja di bidang pelayanan publik.
Di antaranya TNI Polri, aparat hukum, dan petugas lain yang terlibat secara langsung memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Kemenkes juga merilis surat edaran yang memuat aturan izin vaksinasi bagi kalangan lansia, ibu menyusui hingga penyintas COVID-19 dan komorbid.
Pada kalangan lansia, vaksin dapat diberikan sebanyak dua dosis dengan interval.

Sementara bagi penyintas COVID-19 yang sudah dinyatakan sembuh minimal 3 bulan, dapat diberikan vaksinasi COVID-19.
Sementara bagi kelompok komorbid, penderita hipertensi dapat divaksinasi jika tekanan darahnya di bawah 180 per 100 mmHg.
Kemudian bagi penderita diabetes dapat divaksinasi sepanjang belum ada komplikasi akut.
Dan bagi penyintas kanker, aturan Kemenkes menyebut dapat diberikan vaksin namun harus di bawah pengawasan.

Kemenkes menyebut kebijakan ini diambil untuk mempercepat program vaksinasi nasional. Tim Liputan CNN Indonesia.